Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
1 Syawal 1438 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.
Agak santai dulu sebentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Joko Widodo, Presiden Republik.
Indonesia mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Mohon maaf lahir dan batin. Kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah. Mohon maaf lahir batin. Kompak, kompak. Kami mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Siapa tadi yang merdeka?